Tak lama lagi Indonesia akan memiliki sebuah observatorium nasional.
Sejak tahun 2017, Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional 8.
Telah melaksanakan proyek pembangunan observatorium di lereng Gunung Timau, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Wilayah Kupang dipilih karena memiliki waktu langit cerah paling banyak dalam setahun.
Observatorium Timau rencananya akan dilengkapi fasilitas penelitian astronomi modern.
Di antaranya sebuah teleskop terbesar di Asia Tenggara dengan diameter 3,8 meter.
Selain teleskop utama, ada pula teleskop matahari, teleskop radio, dan magnetometer.
Menurut Kepala Lapan Thomas Jamaludin, salah satu tujuan pembangunan Observatorium Timau adalah
Turut andil dalam upaya internasional mencari eksoplanet atau planet-planet di luar tata surya.
Sesungguhnya kalau bahasa ilmiahnya bukan mencari kehidupan di luar bumi.
Tetapi mencari eksoplanet.
Planet-planet di luar tata surya.
Dan ini menjadi tantangan bagi semua astronom.
Program yang lain tentu pengamatan galaksi, pengamatan planet-planet.
Pengamatan struktur besar alam semesta.
Itu sebagai bagian dari pengembangan kapasitas sains nasional.
Yang mestinya nanti bisa berkontribusi secara internasional.
Berkat kemajuan teknologi.
Para peneliti telah berhasil menemukan 4.000 eksoplanet.
Namun untuk memastikan apakah benar-benar bisa dihuni,
Memerlukan penelitian lanjutan.
Dan yang paling banyak menemukan planet saat ini adalah metode transit.
Itu metode yang mirip dengan gerhana.
Jadi kita melihat cahaya dari bintang meredup ketika ada planet lewat di depannya.
Kalau itu terjadi secara rutin atau berkala atau periodik,
Maka kita bisa mengetahui, bisa menyimpulkan bahwa
Kemungkinan itu tuh planet yang sedang mengitari bintangnya dengan teratur.
Selain membangun Observatorium Timaula.
Juga membangun fasilitas operasional dan pusat sains.
Guna keperluan edukasi masyarakat di daerah Tilong, Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur.